Sandiaga Uno mengajak seluruh relawan dan pendukungnya untuk bersama-sama mengawal proses penghitungan suara yang masih berlangsung di KPU.
Ia berharap proses tersebut berlangsung transparan agar masyarakat tetap mendapatkan informasi yang benar.
Hal ini disampaikan Sandi saat berkumpul bersama sejumlah jurubicara dan juru debat dari BPN Prabowo Sandi di Media Center kawasan Kebayoran Baru.
Sandi juga mengapresiasi seluruh penyelenggara pemilu serta kerja keras tim BPN selama 8 bulan kampanye.
Namun Sandi menegaskan bahwa perjuangan belum usai.
Ia mengajak seluruh pendukung Prabowo untuk tetap mengawal proses penghitungan suara hingga terpilih presiden dan wakil presiden melalui proses yang adil dan diakui seluruh masyarakat.
Saya ingin mengajak semua elemen pendukung Prabowo Sandi untuk terus membantu, mengawal dan memonitor input data.
Input data suara dengan tetap mengedepankan prinsip-prinsip.
saya ingin mengajak semua elemen pendukung prabowo sandi untuk terus membantu mengawal dan memonitor input data